Pengadilan Negeri Jakarta Utara membenarkan adanya penangkapan salah satu panitera pengganti.
Pengadilan Negeri Jakarta Utara oleh Komisi Pemberantasan Korupsi.
Dalam operasi tangkap tangan pada Rabu siang di depan Universitas 17 Agustus, Sunter, Jakarta Utara.
Selain panitera pengganti berinisial R tersebut, KPK juga menangkap salah satu tim pengacara Saipul Jamil.
Serta menyita uang tunai sebesar Rp350 juta.
Sementara itu petugas KPK Rabu sore juga mendatangi Pengadilan Negeri Jakarta Utara.
Untuk memberitahukan pihak pengadilan serta menyegel meja panitera pengganti berinisial R tersebut. Saya kira saya mengatakan R ini bukanlah panitera pengganti yang ikut.